Presiden Joko Widodo Kamis siang mengunjungi Pondok Pesantren Buntet dan bersilaturahmi dengan para kiai di Cirebon, Jawa Barat.
Presiden berharap para ulama dan pondok pesantren terus menjaga kebersamaan antara sesama warga.
Kedatangan Presiden disambut para kiai di wilayah Cirebon dan ratusan santri di Pondok Pesantren Buntet Selasa siang.
Selain didampingi ibu negara, kunjungan Presiden Jokowi juga didampingi sejumlah menteri.
Seperti Pramono Anung, Kofifa Indar Parawansa, Puan Maharani, dan Wakil Gubernur Jawa Barat Deddy Miswar.
Presiden mengapresiasi peran serta ulama dan pihak pondok pesantren.
Presiden juga menyempatkan diri untuk meletakkan batu pertama pembangunan sport hall dan auditorium Mbah Mukoyim.
Sekolah Tinggi Ilmu Tarbiyah atau STIT di Yayasan Pendidikan Islam Buntet, Cirebon.
Untuk menunjukkan Islam sebagai agama yang rahmatan lil alamin.
Agama yang menuntun kesalahan pribadi, agama yang menuntun kesalahan sosial.
Agama yang cinta damai, agama yang tidak suka mengumpat, tidak suka mencela.
Agama yang selalu menghormati sesama, agama yang selalu menghargai sesama.